Permen buat kamu.
Kenapa sih kamu bersikap baik sama aku?
Dulu aku punya teman namanya Kak Miko.
Dia baik, cuman dia sekarang sudah pergi.
Apalagi kamu kan nggak tinggal di sini.
Aku akan sering-sering main.
Ke sini kok. Dan walaupun aku nggak ke sini,
Aku akan kirim surat buat kamu. Beneran.
Bisa tolong bilangin ke Evita kalau Kevin lagi nunggu dia di bawah?
Bisa, tunggu sebentar ya.
Saya udah di kantor nih, udah nungguin kamu.
Saya bukan Evita.
Jadi dia cowok yang bersama Evita.

nanti saya kasih ke dia
Palingan ini cuma lukisan gombal.
Lukisan cinta buat merayu.
Evita.
erving selesai bangsa

Baik, nanti saya sampaikan. Ya.
Oh, jadi sekarang ceritanya lo udah ngefans lagi sama yang namanya Evita.
Sekarang kan udah jelas bahwa yang kemarin terjadi itu cuma kesalahpahaman.
Udah gitu ternyata dia orangnya baik banget.
Jadi nggak salah dong kalau gue ngefans sama dia.
Bu, beli lollipop, Bu, dua. Oh, iya.
Permen buat kamu.
Kenapa sih kamu bersikap baik sama aku?
Dulu.
Aku punya teman namanya Kak Miko.
Dia baik, cuman dia sekarang sudah pergi.
Apalagi kamu kan nggak tinggal di sini.
Aku akan sering-sering main ke sini kok.
Dan walaupun aku nggak ke sini,
Aku akan kirim surat buat kamu.
Anissa, hari ini kita ada acara di dalam.
Ada teman kita yang mau merayakan ulang tahun bersama-sama kita.
Nah, selendang kamu kan udah balik.
Yuk, kita ngerayain ulang tahunku.
Jadi sebenarnya dia itu anaknya donatur panti asuhan yang ngerayain ulang tahunnya di situ.
Anak-anak, siapa yang belum dapat kuenya?
Dia tuh peduli banget sama gue, Kak.
Dan waktu kecil gue malu banget.
Gue lari deh. Mbak Evita. Ya? Mbak, ini ada titipan untuk Mbak. Ya ampun, handphone aku. Makasih ya, Rin. Iya, sama-sama. Hai, Ko. Ah, Evita. Saya telepon cuma mau nanya, kamu udah
Iya, lukisan Anissa kecil, gadis yang aku cari-cari itu.
Aku tadi ketemu Kevin.
Aku titipin ke dia dan.
Dia bilang dia.
Aku belum sempat ketemu sama Kevin.
Nanti kalau aku ketemu sama dia,
Aku tanyain lukisannya ke dia ya. Iya.
Ya udah gitu aja, makasih ya.
Kehidupannya cuma ini.
Tumben selendangnya dipakai.
Hari ini kan gue mau daftar biar bisa masuk acaranya Evita.
Makanya gue pakai selendang ini.
Soalnya selendang ini selalu bawa ketenangan buat gue.
itu dia kak
Wina.
selendang ini punya kamu